Bisa. Keluar. Keluar.
Mau kan nggak?
Udah jadi nih, Bang.
Habisin ya, Bang.
Bun Bun udah betah tinggal di sini.
Betah kok ya. Kenapa?
Ayah mikir kalau nanti kontrakan kita udah habis.
Saya nggak mau perpanjang.
Ayah pengen cari kontrakan yang lebih dekat dengan jalan, Bun.
Biar banner biro jasa kita.
Dilihat sama orang.
Terus banyak orang yang pakai jasa ayah.
Bun Bun mau gak?
Bunda sih terserah ayah.
Ke mana pun ayah pergi, Bunda pasti ikut.
Helmnya. Lupa. Mari, Neng. Iya. Halo Ineke. Gue di warung Pok Mumun.

Iya, cobain dong. Eh, didobel aja.
Ya. Gak apa-apa. Gue emang sukanya.
Pakai kaos-kaos yang ngepas gini.
kepat sebank upsetan aku
Pak, bener kan kata ibu, rumah ini ndak bawa untung.
Bu, yang bawa untung itu memang bukan rumah.
Ya sudah, Bapak usaha dong.
Promosiin usaha rendang ibu.
Bu, rejeki itu datang kalau ada dua hal.
Bapak udah promosiin.
Berarti Bapak udah usaha.
Tinggal doa sekarang.
Ya sudah, kalau begitu Bapak berdoa juga.
Tapi sekarang Bapak mau kerja dulu.
Baju baru dari Ineke dong.
Promosiin dong usaha rendang ibu sama teman-teman kamu. Bunga udah promosi.
Sampai-sampai di.
Bagus itu. Bu. Jajan.
Sama bapak. Bapak mana? Udah berangkat.
ibu lagi indah pegang uang minta saja soal bapak bapak mana udah berangkat
Ahiu. Maaf.
enggak pordin co id dulu
Din, tunggu bentar.
Jangan mesem-mesem doang.
Lu gimana sih?
Masa dari dulu kagak ada kemajuan?
Lu traktir kek.